Dianggap menghalangi iring-iringan mobil Presiden Joko Widodo, seorang wanita pengendara mobil diamankan petugas Satwil Lantas Jakarta Timur.
Hingga kini wanita tersebut masih diperiksa di unit Laka Lantas, Jakarta Timur.
Selama berada di Satwil Lantas Jakarta Timur, Selasa siang pelaku menjalani sejumlah pemeriksaan polisi.
Ia diamankan polisi pada Senin kemarin karena diduga menghalangi konvoi rombongan Presiden Jokowi di Jalan Tol Jagorawi dari Cimanggis menuju Jakarta.
Berdasarkan pemeriksaan sementara, pelaku diketahui panik saat mobil yang dikendarai masuk rombongan Presiden Joko Widodo sehingga mobil zigzag.
Ia hanya dijerat dengan pasal pelanggaran lalu lintas karena tidak mengindahkan imbauan petugas agar menepi saat rombongan presiden melintas.
Mbak A ini mengemudikan kendaraan seperti biasa, namun dia ternyata masuk ke dalam rangkaian Bapak Presiden.
Dia tidak sadar dan dia kebingungan ketika petugas polisi menghentikan.
Jadi seolah-olah seperti zigzag gitu, baru sampai dengan keluar Kodam dihentikan oleh petugas, namun masih kebingungan juga. Gitu.
Panik atau seperti apa? Mungkin karena panik ya, kita paham psikologi perempuan karena mungkin dia agak bingung atau grogi.
Nah, setelah dihentikan berhasil, dia pun masih kebingungan ada apa dihentikan, sehingga terjadi sedikit insiden dengan petugas yang di lapangan.